Permukiman rumah warga RW 05 RT 011 Kebon Pala, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur terendam.
Banjir hingga ketinggian 175 cm. Banjir di kawasan ini kerap terjadi akibat meluapnya.
Kali Ciliwung yang melintasi wilayah tersebut. Namun warga enggan mengungsi dan lebih memilih.
Bertahan di lantai dua rumah masing-masing. Jam 1.30. 1.30 malam apa? Untuk saat ini kan.
Masih naik sedikit-sedikit 175 cm, tetap bertahan sih di rumah masing-masing karena mungkin terbiasa.
Sejumlah warga RW 2 Kampung Arus Cawang, Jakarta Timur terpaksa menerobos banjir yang merendam.
Permukiman mereka sejak Minggu pagi. Hal tersebut dilakukan agar mereka dapat menjalankan aktivitas.
Di luar rumah pada pagi hari. Di sini air mulai naik itu jam 2.30. Kita dapat info dari BPBD.
Setempat itu dari jam 10 udah diumumin.
Jam 9 itu siaga 3 dan kemudian jam 10 itu udah mulai siaga 2 di Depok itu gitu. Jadi airnya.
Sampai sini itu jam 2.30, jam 3 lah. Warga berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta mempercepat
Pengerjaan normalisasi Kali Ciliwung mengingat sejumlah rumah telah dibongkar.
Untuk proyek normalisasi Kali Ciliwung. Tim Liputan CNN Indonesia.